Aku gak ada pilihan lain.
Aku harus jual perhiasan aku.
Dia di mana? Dia baik-baik aja kan?
Saya harus ketemu sama dia sekarang, dia butuh saya, Pak.
Kita dengar penjelasan Bima dulu ya.
Pak, anak yang tabrakan tadi.
Telah dibawa ke rumah sakit Medika.
Rumah Sakit Medika yang di Jalan Sunda Kelapa.
Iya, Pak, betul. Sekarang, Pak.
Saya juga mau ke sana.
Oke, makasih. Saya ke sana sekarang juga ya.
Baik, Pak, sama-sama.
Gimana keadaannya, Pak?
Saya masih belum tahu, Nay.
Udah, kamu tenang dulu, sabar.
Semoga Bening baik-baik aja.
Ya Allah.
Gimana, Bu? Tasya sempat datang lagi?
Iya, Pak. Dia sempat pulang ke panti.
Tapi sekarang dia pergi.
Saya tidak bisa jaga Tasya dengan baik.
Oh, bukan.
Ibu nggak usah minta maaf, Bu.
Ibu jaga banyak anak.
Kalaupun ada yang patut disalahkan itu saya, Bu.
Saya jaga satu anak aja nggak becus.
Sebenarnya saya mau bertanya sama Bapak.
Tasya itu pergi kenapa?
tasha itu pergi kenapa
Itu dia, saya nggak tahu, Bu, kenapa Tasya pergi.
Ya sudahlah, Pak.

Lebih baik sekarang kita cari Tasya.
Saya juga sudah minta anak-anak panti buat mencari Tasya.

Semoga saja Tasya segera diketemukan.
ini aku buatin teh buat oma

Oma pasti lagi capek banget yang ngurusin kerjaan.

oma minum aja dulu tehnya
Biar capeknya hilang.
Ya udah, makasih.
Ya.
Gak usah ke dapur sendiri.

Kamu gak usah buat sendiri.
Kalau kena air panas gimana?
Kan bisa luka bakar.
Ingat ya, dapur itu bukan tempat buat anak-anak. Iya, Oma, aku.

Tadi surat wasiat Mas Erlangga.
Aku nggak mau kalau semua warisan.
Mas. Gimana sih nih orang? Masa aku telepon dari tadi nggak diangkat juga?
Ini semua gara-gara anak gak tahu diri itu. Semenjak Mas Vero adopsi dia, hubungan
Aku sama Mas Vero jadi kacau kayak gini. Pasti Mas Vero. Billy. Kirim.
Duit lagi. Halo. Benar nggak ya ini?
Nomornya Gisel? Saya suaminya, ini siapa ya? Oh, ini saya temannya.
Saya lagi ada urusan mendesak, gak bisa lama-lama nelpon. Nanti aja ya. Astaga, Billy bisa tahu nomornya Mas Vero dari mana ini? Aduh.
Halo Billy, kamu jangan macem-macem ya. Kamu tahu nomor suami aku dari mana? Surprise kan? Jadi kamu udah dengar.
Rekaman telepon aku sama suami kamu. Kamu jangan macem-macem. Ini baru langkah.
Ngelakuin hal yang lebih gila.
Kalau enggak, akan ada kejutan lagi.
Dari aku. Billy, halo. Ih, aduh, gimana ini? Kalau aku nggak segera kasih dia uang, bisa-bisa dia neror aku.
Dan dia di mana? Dia baik-baik aja kan? Saya harus ketemu sama dia.
Sekarang dia butuh saya, Pak.
Nay, tenang dulu, Nay. Kita dengar penjelasan Bima dulu ya. Gimana, Bim?
Apa maksudnya, Pak? Maksudnya baik-baik aja kan?
Hah? Bening, anak saya, dia nggak apa-apa kan, Pak? Dia baik-baik aja kan, Pak?
Gak mungkin anak saya kenapa-napa, Pak.
Bu, anak korban kecelakaan kerja itu nggak selamat.
Mayatnya telah dibawa ke ruang jenazah.
saya mau lihat

Ya.
Oke, kita lihat.
Ayo. Saya mau ke sana. Iya. Iya, ya. Banget lagi ya. Pas banget. Capek, Bu, kita, Bu.
Nak, kita istirahat dulu yuk di sana yuk.
Ya, duduk dulu, duduk ya.
Aduh, capek.
Kita mau cari Tasya ke mana lagi?
Udah capek banget.
Mana dari tadi.
Kita udah keliling-keliling.
Tapi nggak ketemu Tasyanya. Lagian.
Apa sih, Bu?
Sampai jumpa.